Pedagang pasar Tanah Abang menggunakan trotoar milik pejalan kaki untuk berjualan. Mereka berkilah.
Kios yang disediakan di Blok G tidak memiliki prospek menjanjikan untuk menarik pembeli.
Penggunaan trotoar oleh pedagang di jalur pejalan kaki di kawasan Tanah Abang dilakukan sebagai upaya mengejar omzet.
Pedagang mengaku kios yang disediakan tidak menjanjikan.
Padahal penataan pedagang pada era mantan Gubernur DKI Jakarta Joko Widodo.
Sudah dilakukan untuk menertibkan sekaligus mengurangi kemacetan lalu lintas.
Razia Satpol PP yang digelar setiap pukul 9 hingga pukul 1 siang dengan cara yang humanis pun tidak berhasil menyadarkan warga.
Hal ini menjadi pekerjaan rumah Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan yang menyebut.
Memiliki terobosan jangka panjang untuk menertibkan pedagang di kawasan Tanah Abang.
Alasan saya karena pengunjung nggak ada, jadi saya terpaksa keluar.
Kalau di luar kan orang banyak pengunjung, jadi dia mampir beli.
Kalau di Blok G, boro-boro orang ke dalam.
Kalau ditanya, ah sepi Blok G nggak ada orang, dia keluar lagi.
Ya terpaksa saya nekat begini.
Di dalam mah kan omsetnya nggak ada benar.
Kalau di dalam kan omsetnya paling kadang 50.000, ntar lama lagi orang beli.
Kalau di luar paling 100.000, paling sering orang beli.
Gitu.
kalau di luar paling sering orang beli